Ribuan buruh dari berbagai konfederasi serikat pekerja menggelar aksi unjuk rasa di Bundaran Patung Kuda, Gambir, Jakarta Pusat.
Para buruh ini mendesak pemerintah untuk mencabut Undang-Undang Cipta Kerja Omnibus Law.
Unjuk rasa digelar sejak Kamis siang tadi dan hingga malam hari ini masih ramai.
Kita akan melihat bagaimana situasi terkininya.
Kita akan bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Diana Valencia, yang saat ini berada di lokasi.
Diana, kita tahu bahwa demo apa pun sebenarnya peraturannya ini hanya hingga pukul 6 sore atau 18 waktu Indonesia Barat.
Sekarang sudah pukul 21.13 waktu Indonesia Barat, itu artinya sudah 3 jam lebih dari pukul 18 tadi.
Terlihat masih ramai di sana. Apakah ini tidak ada upaya pembubaran dari pihak keamanan, kepolisian di sana, Diana? Dan kira-kira kenapa tidak dibubarkan hingga malam hari ini?
Ya, selamat malam Syaza. Kembali ini saya kurang jelas begitu ya mendengar suara Anda.
Tetapi benar bahwa memang biasanya demonstrasi yang ada di Patung Kuda ataupun di Patung Arjuna Wiwaha di kawasan Gambir Jakarta Pusat ini biasanya bubar pada pukul 6 sore waktu Indonesia Barat.
Namun saat ini sudah masuk di pukul 9.13 waktu Indonesia Barat, tapi belum bubar begitu ya.
Kalau boleh saya gambarkan memang situasinya hingga saat ini memang ramai. Ini bisa diartikan begitu ya.
Salah satu pertimbangan dari pihak kepolisian untuk tidak membubarkan massa adalah karena keramaian yang masih tercipta dari pukul 11 siang bahkan bertambah ramai di sore hari kemudian hingga saat ini.
Saya akan menggambarkan ataupun memperlihatkan kepada Anda, saya akan bergeser sedikit, kemudian foto jurnalis CNN Indonesia Galuh Prestisa akan menunjukkan kepada Anda, Syaza.
Posisinya saya persis berada di dekat patung Arjuna Wiwaha atau.
Yang biasa kita sebut sebagai titik patung kuda begitu ya.
Anda bisa melihat bahwa memang masa di sini masih cukup banyak begitu ya.
Mereka yang menggunakan atribut entah itu dari KASBI ataupun Kongres Aliansi Serikat Buruh Indonesia ataupun mereka yang menggunakan atribut dari Konfederasi Serikat Pekerja Seluruh Indonesia ataupun KSPSI.
Di sini Anda melihat memang situasinya kondusif begitu ya.
Anda bisa melihat sejumlah mobil komando.
Ada satu mobil komando yang saya lihat sedang.
Melakukan orasi.
Sisanya diistirahatkan begitu.
Kemudian kalau Anda lihat ini memang masa ataupun teman-teman buruh saat ini itu sedang duduk begitu ya.
Mereka makan, minum, bercengkerama.
Tetapi memang ketika tadi saya tanyakan begitu ya, apakah hendak pulang atau tidak, mereka bahkan mengungkapkan opsi menginap di jalanan.
Tadi saya melihat ya Syaza bahwa memang massa ini bertambah.
Ataupun silih berganti begitu ya.
Ada yang pergi begitu ya.
Tetapi ketika datang kembali membawa teman begitu ya.
Ada yang disebutkan datang dari Bandung.
Ada yang dari Tangerang.
Ada juga dari berbagai wilayah lainnya di luar Jabodetabek.
Dan kalau Anda boleh lihat, ini fotojurnalis CNN Indonesia Galuh Presisa akan bergeser begitu ya.
Ke arah di mana lokasi polisi berjaga.
Nah, di sini kalau Anda lihat memang sudah ada Satpol PP yang berjaga.
Tadi kami juga sempat mengira bahwa sekitar setengah jam yang lalu akan ada instruksi untuk pembubaran massa.
Tetapi ini hanya Satpol PP datang ke wilayah area demonstrasi begitu ya, di titik kuda tempat kami melaporkan.
Untuk meminta para pedagang kaki lima yang datang ke sini memarkir dagangannya untuk pulang begitu ya.
Ataupun meninggalkan area demonstrasi.
Kalau Anda lihat ini ada beton begitu ya di situ.
Dan di baliknya ada kawat berduri dan di situlah teman-teman.
Kepolisian ini berjaga begitu sedari siang sampai dengan saat ini masih terus berjaga.
Tetapi Syaza, hingga saat ini memang belum ada imbauan untuk membubarkan diri.
Karena tadi sore ketika massa sudah mulai maju begitu ya ke arah pagar beton.
Imbauannya hanya untuk mundur ke area dekat air mancur dan tidak mendekati ke area kawat berduri ataupun beton.
Syaza, perlu saya sampaikan sekali lagi.
Bahwa memang ada sejumlah tuntutan yang disampaikan oleh teman-teman buruh yang melakukan demonstrasi sejak siang tadi.
Yang pertama adalah membatalkan Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang kedua, membatalkan undang-undang kesehatan.
Kemudian yang kedua, maksud kami yang ketiga ini lebih spesifik begitu ya.
Perihal kenaikan upah minimum nasional yang pada 2023 ini maksimal 10%.
Tetapi ia meminta bahwa di tahun ini ada kenaikan hingga 15%.
Hingga saat ini masih kondusif, belum ada imbauan untuk pembubaran diri.
Dan hingga saat ini saya juga bersama teman-teman media yang lainnya juga masih menanti begitu ya.
Sekiranya apakah memang benar opsi menginap akan diperbolehkan oleh pihak kepolisian.
Tetapi pihak buruh di sini tidak akan meninggalkan lokasi apabila tidak dipertemukan dengan pihak istana.
Baik, kita juga akan menanti perkembangannya dari Anda, Diana, dan tetap jaga keselamatan itu juga penting.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Diana Valencia telah melaporkan langsung.